Emang kerandanya Pak Harun bisa terbang?
Iya, waktu dulu temen aing.
Ya itu mah cuma mitos aja, Rafa, gak ada kok, gak ada keranda terbang.
Namanya keranda bisa terbang.
Iya kan Pak Rete salah lihat kan?
Ya, ah, beneran terbang.
Ada nyamuk tuh di punggungnya Pak Rete.
Iya. Enggak ada, enggak ada. Enggak usah.
Nggak usah dengerin Pak Rete.
Pak Rete itu suka berhayal.
Sakit, nyamuknya kenceng banget.
Mami gak mau kehilangan Rafa.
Rafa, Mami mohon bangun.
Mami gak mau kehilangan Rafa. Rafa.
Nih, sekarang kita cuma tinggal berdua.
Rafa udah ninggalin kita, Ali.
Sekarang Mami cuma punya Ali.
Ali udah gak sabar lagi sama Rafa, Mami.
Kenapa Mi? Rafa harus tinggal Alif?
Aku mimpi serem, Kak.
Bikin aku meninggal.
Mimpi doang. Yaudah kita main kembang api yuk.
Itu apa ya, Bang?
Itu kan keranda terbang.
Itu keranda mayat.
Keranda hantu, bukan keranda mayat lagi. Keranda! Kemane.
Biasa aja dong.
Di sana ada keranda terbang, Bang.
Keranda, Bang, bukan keranjang.
Panik ya, panik.
Kok biasa aja paniknya? Serem, Bang.
Gue jadi takut ya. Kok gue merinding ya?
Jangan-jangan ntar kerandanya arah sini.
Mendingan kita lapor Pak RT aja. Ih, rangka.
Ini malam-malam tumbennya sepi amat.
Mami nanti omongin sama Bu Endang ya.
Kamu lihat keranda itu juga kan?
Barusan ngomong itu keranda jenazah.
Duluan juga Mami yang tahu.
Ah.
Tahu kali.
Itu keranda kayaknya punyanya kakek Harun deh.
Aduh, gimana dok?
Ke arah rumah Adam.
Oh iya bener.
Aduh, gimana dong Zara? Aduh Zara, mendingan kita.
Doain aja Zara. Aduh, aduh.
Doain aja yuk. Aduh, kakek Harun.
Hei, kakek Harun, tolong dong.
Jangan ganggu keluarganya Messi.
Ibu Messi yang cantik.
Anaknya Zara yang cantik juga.
Udah gitu jangan ganggu.
Keluarganya Adam sama mamanya Adam.
Kakek Harun, jangan ganggu.
Sama kan tadi doanya juga.
Ya udah cepet cepet kita mendingan.
Tadi aku mimpi.
Kayak dulu tuh waktu Pak Harun meninggal begitu juga.
Emang kerandanya Pak Harun bisa terbang?
Iya, waktu dulu tempat I.
Ya itu mah cuma mitos aja.
Rafa gak ada kok, gak ada keranda terbang.
Banyak keranda bisa terbang.
Iya kan Pak Rete salah lihat kan?
Ya, ah, beneran terbang.
Ada nyamuk tuh di punggungnya Pak Rete. Iya. Enggak ada, enggak usah.
Gak usah dengerin Pak Rete.
Pak Rete itu suka berhayal.
Sakit, nyamuknya kenceng banget ya.
Keranda jenazah datang lagi, Pak RT.
Dari informasi yang saya dapat,
Yang datengin rumah-rumah itu.
Berarti rumah itu tuh bakalan ada yang mati ya, Pak?
Orang lagi genting gini, anak lagi ketakutan.
Makanya ditebelin segala. Tahu.
Mitos, mitos itu udah bubar bubar bubar.
Nggak usah ditebelin lagi kalau keranda mayat itu bisa terbang.
Berarti bikin nakut-nakutin aja deh.
Tahu nih Pak Rete.
Malah gak percaya.
Lagian sih ngelaporin di sini.
Udah tau Rafa takut. Ah.
Ini bapak saya.
Bapak baru datang dari Klaten.
Jadi yang benar apa tuh, Bu Messi? Apa kareba?
Di desa kami, Pak.
Saya di kampung juga hidup.
Ini adiknya Meni itu lagi pergi keluar kota.
Jadi di rumah sepi.
Makanya saya datang ke sini sowan.
Sekaligus saya mau nengokin cucu.
Berarti Pak Wagio sama Ibu Menik itu ngerayain acara ulang tahun baru di kampung ini ya.
Berarti cocok banget dong.
Eh, tau gak Ibu Ranti?
Nanti di malam tahun baru.
Saya sama Ibu Menik itu mau apa?
Mau masak ayam bakar terlezat di dunia.
Emangnya Bu Messi sekarang udah pinter masak ya?
Dia yang masak ibu mani.
Kebetulan memang mau tahun baruan di sini ya, Pak ya.
Sekalian mau jagain Adam.
Selama ibunya jadi TKW di luar negeri.
Kakek, nanti aku kenalin teman-teman aku.
Ah, sampai lupa.
Gimana sih punya rumah ini?
Ih, yang punya aku kayak suara sapi.
Ih, tapi trompet kamu bagus tahu.
Punya kamu tuh bagus kalau kencang.
Kan kita mau tahun Ini.
Eh, dua lagi.
April, lihat itu April yang di atas.
Apa sih, Bel?
Itu kan keranda.
Randa.
Buat Maya.
Bel.